Anda masih bersama kami di Kompas Pagi, Saudara.
Suasana mencekam terjadi di Pulau Tagulandang,
Pasca Gunung Api Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara kembali meletus pada Rabu malam.
Berikut ini adalah visual letusan Gunung Api Ruang yang terjadi pada Rabu malam.
Suara gemuruh sinar api dan kilatan cahaya dari gunung api Ruang ini menyala di atas Pulau Tagulandang. Pemerintah dan petugas berupaya mengevakuasi warga ke tempat yang